Kita awali CNN Indonesia Today dari tragedi kapal tenggelam di perairan Indonesia.
Ya, dan kali ini terjadi di perairan Maluku Utara, diketahui kapal mengangkut 42 penumpang.
Kapal motor Bandeng yang melayani rute Halmahera Utara Bitung dilaporkan tenggelam pada pukul 15.32 waktu Indonesia Timur.
Kapal naas ini mengangkut 42 penumpang dan 12 truk.
Hingga Rabu malam, pihak SAR masih melakukan pencarian, sementara keluarga para penumpang menunggu di kantor SAR Ternate. Dikutip dari cnnindonesia.com, kapal feri ini disebut tenggelam usai mengalami mati mesin tak lama setelah bertolak dari Tobelo. Kepada cnnindonesia.com, Komandan Pos SAR Ternate Muhammad Arafah